Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon yang juga Wakil Ketua Umum Partai Gerindra berpendapat.
Reuni 212 tidak memiliki makna politis meski ada seruan 2019 ganti presiden.
Kegiatan Reuni 212 menurut Fadli Zon merupakan bentuk aspirasi warga.
Karena menunjukkan sikap warga yang sadar politik.
Ia juga menyangkal jika kegiatan ini merupakan salah satu bentuk kampanye.
Justru ia menuding kegiatan presiden yang sarat buatan politik.
Itu kan pendapat orang yang sinis kepada pertemuan kemarin.
Kalau mau lihat yang politik itu, misalnya Presiden Joko Widodo.
Membagi-bagi sertifikat itu bermuatan politik atau tidak?
Karena kan bagi-bagi sertifikatnya sebagai contoh aja ya.
Orang mengurus sertifikat tanahnya, tanah-tanah mereka.
Mengurus tadinya mungkin dari girik, dari tanah adat.
Surat tanahnya itu jadi.
Setelah jadi dikeluarkan oleh BPN.
Masa presiden yang harus bagi-bagi sertifikat tanah itu?
Ya, saya kira ketinggian.
Itu cukup ketua RT juga saya kira sudah lebih dari cukup gitu.
Nah, apakah itu bukan bermuatan politik?
Membagi-bagi sertifikat seperti itu.
Ya pasti bermuatan politik.